Telepon siapa, Kang?
Ya udahlah, nanti gue coba lagi.
Aduh, lapar nih.
Kal, gak ada makanan apa, Kal?
Telat lo, Yan.
Tadi udah diberesin sama susternya.
Lo berdua kenapa?
Siapa yang udah mukul berdua?
Rio sama temen-temennya, Mon.
Kurang ajar si Rio.
Ngapain ya gebuk lu berdua?
Kalau dia nggak akan biarin geng serigala tenang, Mon.
Sekarang kita cari yuk.
Kita harus cari cara lain.
Lo kenapa berubah sekarang, Mon?
Lo kenapa, Van?
Lo kenapa jadi emosian gini?
Gue gak terima teman-teman gue dipukulin kayak gini.
Tapi gue bukan Mondi yang dulu lagi kan.
Gak semuanya harus diselesain dengan cara kekerasan.
Dan selama ini kita salah.
Gue akuin cara gue salah.
Apa yang udah gue lakuin itu.
Gak pernah bisa bikin kita tenang.
Pembalasan bakal terus ada.
Dan itu gak akan ada habisnya kalau kita ladenin.
Apa yang dibilang Mondi itu benar, Pak.
Jadi mending lu jangan emosi dulu deh.
Lagian juga geng kita cuma sedikit kan.
Rio dan kawan-kawan karatenya juga.
Jadi waspada juga buat kita.
Apa yang harus kita lakukan?
Lo berdua gak apa-apa kan?
Dan makasih buat lo berdua karena.
Udah mau setia sama gue.
Mau percaya sama gue.
Toh keuntungan juga kan buat kita kalau kita gabung sama anak warrior.
Dan gak ada salahnya kalau kita gabung sama Warrior.
Kalian setuju nggak?
oke sekarang kita jalan ke base camera
Ini emang siapa yang bikin lu babak belur pada ini?
Pelan-pelan dong, Meti.
Ada apaan, Be?
Boy, tadi kita udah berhasil, Boy.
Cari tahu siapa yang udah fitnah anak warrior.
Ternyata, Boy, yang fitnah anak warrior adalah Rio, Boy.
Nah, Boy, berarti Boy ya, si Rio telah mencoreng nama baiknya Warrior.
Gimana kalau kita kasih pelajaran ke Rio?
Boy, kalau kita cuma diem kayak gini, kita bakal terus ditindas, Boy.
Gue gak mau tau, Boy.
Pokoknya kita harus habisin tuh orang.
Biar dia sadar kalau geng warrior itu gak lemah.
Udah, santai aja dulu.
Jangan kepancing emosi.
Kalau misalnya kita nyerang mereka sekarang, kesepakatan gue sama guru Rio bakalan batal.
Dan kita bakalan perang lagi sama mereka.
Si Boy udah bener tuh ngomong kayak begitu.
Ganggu sama sekali kok.
Justru kita seneng lo sama temen temen lo ke sini.
Kata siapa keganggu?
Malah Babe tambah seneng.
Warung babe makin rame.
Beautiful.

masih lagi mba be
masih lagi mba be

Kangen sama anak warrior.
Iya, kangen juga sama Babe.
Bisa aja lu, Mon.
Kalau gue kurusan, lu naksir sama gue lagi.
Aduh, si Dado ngarep banget sih.
Babe nggak ngeliat lu main salam-salaman, Pak De.
Salam-salaman dulu dong, Pak De.
Boy, sebenarnya kita datang sini juga.
Karena tadi kita habis berunding.
Kalau kita serigala.
Pengen banget gabung sama Warrior.
Ya, bagus sih.
Semakin banyak anggota semakin kuat.
Sayangnya geng warrior itu udah gue bubarin.
Masalah jaket bisa aja dilepas.
Tapi identitas di hati kita, Boy.
Gak ada yang bisa ngelepas.
Walaupun gue masih baru di Wario.
Tapi gue udah sayang banget sama Warrior.
Kita bangun lagi aja warrior ini.
Benar, benar, benar, benar.
Warrior bakalan tetap ada.
Sekarang namanya diganti Club Warrior.
Bukan geng lagi.
Bakal ada ketuanya.
Pengurusnya bakalan ada.
Nanti kita urus deh.
Ah, kita juga mesti kasih kesempatan.
Buat cewek-cewek gabung sama Wario.
Iya, bener juga lu, Dok.
Maksudnya biar nggak jomblo lagi ya.
Siapa pun bisa masuk kok di geng kita.
Babe juga yakin lu tuh memang orang baik-baik.
Bukan anak-anak berandal yang begituan, Pak.
Jadi penanggung jawab klub Warrior.
Tapi selesai turnamen ya.
Geng serigala bukan musuh geng warrior lagi.
Sekarang kamu sudah boleh pulang ya.
Tapi kamu harus sering-sering terapi.
Untuk kesembuhan total di tangan kamu itu ya.
Iya dok, makasih ya dok.
Saya permisi dulu ya.
Udah enak belum? Udah.
Teman saya ini kepastiannya pulang kapan?
Nanti ya setelah diberikan obat terakhir.
Dan setelah biaya administrasi.
Lunaskan.
Cuman gak nyambung nih.
Kal, gak ada makanan apa, Kal?
Telat lo, Yan.
Tadi udah diberesin sama susternya.